Kediaman AKP Abdul Munir, salah satu penumpang pesawat tipe M28 Skytruck.
Milik Polri yang hilang kontak di Kepulauan Riau.
Masih ramai didatangi keluarga, rekan, dan para tetangga.
Untuk memberikan doa dan dukungan kepada istrinya, Sesi Ariyanti.
Sementara itu, Sesi dan pihak keluarga masih menunggu kabar.
Dari kepolisian terkait proses pencarian dan hasil identifikasi.
Sejumlah keluarga dan kerabat terus berdatangan di kediaman AKP Abdul Munir.
Untuk memberikan doa dan dukungan kepada istrinya, Sesi Arianti.
Di perumahan Villa Dago, Pamulang, Senin pagi.
Sejak adanya informasi tentang hilangnya pesawat milik Polri di Kepulauan Riau,
Sabtu kemarin, pihak keluarga masih menanti kabar.
Mengenai kondisi Abdul Munir dari kepolisian.
Kalaupun memang hal yang terburuknya.
Saya berharap mudah-mudahan bisa dapat ditemukan.
Tapi dari keluarga sih.
Sudah pasrah dan ikhlas.
Karena memang kita pun tidak punya satu daya apa pun.
Untuk menginginkan, hanya kita kan hanya merencanakan.
Tapi kan manusia tidak bisa menentukan.
Ya, selama ini sih dari pihak polisi.
Kita kan dari kepolisian selama ini berkomunikasinya.
Dari pihak mereka mengatakan memang beberapa jenazah sudah ditemukan.
Tapi kita masih mengidentifikasi untuk pengenalan.
Jadi untuk saat ini dari pihak kepolisian.
Bisa memberikan keterangan yang otentik.
Kemarin kan sempat ada option.
Apakah akan diterbangkan ke Batam?
Atau tes DNA.
Ternyata akhirnya ada option.
Itu untuk pengecekan DNA dari tim DVI.
Tim SAR sudah menemukan beberapa bagian tubuh.
Serta melakukan tes DNA.
Guna proses identifikasi tim DVI Mabes Polri.
Sebelumnya, pesawat Skytruck M28 milik Polri.
Yang salah satunya ditumpangi AKP Abdul Munir.
Hilang kontak di perairan Lingga, Kepulauan Riau pada Sabtu lalu.
Fahrul Rozi, Tangerang Selatan.